Nah, sementara itu Menko Polhukam Mahfud MD mengatakan dugaan transaksi mencurigakan pencucian uang bukan 300 triliun rupiah, namun mencapai 349 triliun rupiah.
Iya, Mahfud MD juga ikut menjelaskan bahwa transaksi janggal ini adalah dugaan pencucian uang yang melibatkan pegawai Kementerian Keuangan dan juga pihak luar.
Namun dirinya menegaskan bahwa transaksi ini bukanlah kasus korupsi.
Bahwa yang kami laporkan itu laporan hasil analisa tentang dugaan tindak pidana pencucian uang.
Berkali-kali saya katakan, ini bukan laporan korupsi, tapi laporan tentang dugaan tindak pidana pencucian.
Uang yang.
Menyangkut pergerakan transaksi mencurigakan, saya waktu itu sebut.
300 T. Sesudah diteliti lagi, transaksi mencurigakan itu ya lebih dari itu, 349 T. Mencurigakan.
Dan saudara harus tahu bahwa tindak pidana pencucian uang itu sering menjadi besar.
Karena itu mengangkut kerja intelijen keuangan.
Uang yang sama mungkin berputar 10 kali secara aneh, itu mungkin dihitungnya hanya 2 atau 3 kali.
Padahal perputarannya 10 kali. Misalnya saya kirim uang ya, mencurigakan ke Ivan.
Ivan ngirim ke sekretarisnya, sekretarisnya ngirim ke sana, kirim ke saya lagi.
Uang yang sama itu tetap dihitung sebagai perputaran uang aneh.
Nah, itulah yang disebut tindak pidana pencucian uang.
Jadi jangan berasumsi bahwa wah Menteri Kementerian Keuangan korupsi 300.
Enggak, ini transaksi mencurigakan dan itu banyak juga melibatkan dunia luar.